Ya ampun, kamu sampai keringatan gitu, Mas.
Dilap dulu keringatnya.
Dilap dulu keringetnya.
Itu tangannya juga kotor.
Istirahat ya.
Biar cepet sehat.
Sama papa, sama mama juga.
Ya udah aku berangkat dulu ya.
aku berangkat dulu ya ma
Belum.
Dadah.
Mas, harusnya tadi Riza aja, Mas, yang nganter aku.
Nggak usah lah.
Saya lagi pengen nganterin kamu sama Rena.
Loh, kamu nggak ke kantor?
Karyawan saya itu saya bayar untuk bantuin.
Kerjaan saya.
Untuk mempermudah kerjaan saya.
Jadi kapan pun saya mau libur itu bisa.
Kerjaan saya kan tinggal dapat laporan dari Randy.
Randy kirim email, tinggal saya periksa.
Lagian udah lama juga saya nggak ngantar kamu sama Rena kan.
Apa cuma perasaan aku aja?
Atau memang masalah emang aneh hari ini?
Oh, ada apa, Pak?
Tanggal 28 itu hari yang spesial. Saya mau ngerayain ulang tahunnya Reina.
Baik, Pak.
Sus, naga-naganya kita udah mulai sampai Jakarta ya nih ya?
Dulu itu Neneng sering banget tahu konser di Jakarta.
Tapi belakangan Neneng lebih pilih konser di luar negeri aja.
Ih, Neneng mau konser di sini lagi ya ntar ya. Bisa kan?
Jessy apa kabar ya, Sus ya? Ini nggak sabar ya pengen ketemu sama Jessy.
Pasti dia tambah cantik.
Kan kalau di ibu kota dia kan pasti belajar dan.
Lagi, tambah pinter lagi, jadi makin cantik ya kan?
Neneng, Jessy ini kan lagi sakit. Jadi dia nggak mungkin make up, Neng.
Ih, suster mah. Nih, Neneng kasih tahu ya.
Orang itu kalau dasarnya cantik, mau dia sakit, mau dia tidur, mau dia lagi lari, tetap aja cantik.
Kalau Neneng cantik nggak?
Ya iyalah, segala pakai tanya lagi Neneng juga.
Selamat belajar ya.
Papa dan antar aku. Hari ini aku senang banget.
Karena papa sama mama antar aku ke sekolah.
Belajar yang pintar ya.
Nanti pulang sekolah, Papa mau ajak Rena sama Mama jalan-jalan.
Papa mau habisin waktu bertiga sama kamu sama mama, oke?
Asik, aku seneng jalan-jalan sama papa sama mama.
Yaudah aku masuk ya, Pa, Ma.
Iya, Pak Bos.
Saya mau ngantarin Andin ngajar dulu.
Aku bisa telat nih, Mas, sampai kampus.
Sabar ya, sebentar.
Kenapa ya? Padahal Mas Al bersikap sangat manis dari kemarin.
Tapi kenapa perasaan aku gak enak?
Kita lewat jalan pintas ya.
nah bisa belok kiri nih

Ayo, ayo, ayo.
Nah.
Bisa belok kiri nih.
Iya.

Truknya kenapa?
Wah, saya buru-buru lagi nih.
Ini nggak bisa di.
Wah, berat juga didorong ya.
Pak, Pak, Pak, Pak.
Ini truknya kan mogok.
Oke, baik, Pak.
Nanti saya kasih upah deh.
Terima kasih banyak ya.
Ini sebagai imbalannya tadi janji saya.
Ini ada 1 juta dibagi-bagi aja ya.
Terima kasih banyak ya.
Makasih, Pak, ya.
Ya ampun, kamu sampai keringatan gitu, Mas.
Dilap dulu keringatnya.
Dilap dulu keringatnya.
itu tangannya juga kotor